Teh kombucha. Apakah Anda pernah mendengarnya?
Ya, teh ini merupakan perpaduan antara teh manis dan jamur kombucha.
Jamur ini bukan jenis jamur shiitake atau jamur kuping yang biasa kita makan sebagai sayur.
Tapi selulosa hasil fermentasi yang biasa disebut SCOBY atau Symbiotic Culture of Bacteria and Yeast.
Untuk membuat teh kombucha, Anda perlu merebus teh, gula, dan air sebagai bahan dasar.
Takarannya 1 banding 10 banding 100.
Artinya 1 liter air digunakan untuk melarutkan 10 gram teh dan 100 gram gula.
Teh yang dipakai biasa berjenis apa saja yang mudah dijumpai di rumah.
Campuran itu harus disimpan selama 10 hingga 14 hari di dalam wadah kaca yang ditutup rapat menggunakan kain.
Karena kalau misalnya pembuat kombucha dari seluruh dunia kan suhu di ruangan tuh beda-beda tuh.
Suhu di kota itu ya, di tempat pembuatannya.
Jadi sebenarnya ideal itu antara 26 degree sampai dengan 30. Oke.
Kalau misalnya lebih panas, dia itu fermentasinya lebih cepat.
Kalau misalnya lebih dingin, fermentasinya bisa lebih lama.
Setelah difermentasi, starter SCOBY tersebut akan menghasilkan anak berupa SCOBY muda yang mengambang di permukaan wadah.
Nantinya anakan SCOBY tersebut bisa digunakan untuk starter dalam proses pembuatan selanjutnya.
Sebenarnya agak terkejut juga karena kalau teh biasa kan ya udah teh aja.
Tapi ini di sini ada rasa fermentasi dari kombucha yang emang bikin segar.
Ini kalau ditambah es, makin mantap lagi.
Teh kombucha dipercaya sudah ada sejak ribuan tahun lalu dan berasal dari Tiongkok.
Jadi apa rutin ke belakang gitu.
Bisa membuat.
Saya sih biasanya kan tempoh hari kan buang airnya agak susah. Tapi.
Sekarang lagi.
Meski bisa dinikmati kapan saja dan oleh siapa saja,
Kandungan alkohol hasil fermentasi pada teh kombucha perlu Anda waspadai.
Kelompok-kelompok yang rentan terhadap adanya alkohol ini adalah kelompok seperti kelompok anak-anak.
Itu sangat mudah terstimulasi dengan kehadiran.
Dan alkohol tidak dianjurkan.
Kemudian untuk kelompok khusus seperti ibu hamil, kemudian ibu menyusui.
Karena ibu menyusui juga zat-zat yang dimakannya bisa saja kemudian masuk ke air susunya begitu ya. Nah,
Kemudian juga pada orang-orang dengan penyakit tertentu.
Misalnya orang-orang dengan penderita asam urat itu nggak bisa teh kombucha. Kombucha.
Karena alkohol itu justru akan meningkatkan metabolisme purin di dalam tubuhnya.
Satrio Adi, Himawan Amri,